Kita ke informasi lainnya, aturan ganjil genap di ruas tol Jakarta Cikampek dari dan menuju Jakarta 12 Maret esok siap dijalankan pemerintah.
Guna memperlancar aturan tersebut, pemerintah Kota Bekasi telah menyiapkan 4 kantong parkir di sejumlah lokasi.
Jelang penerapan sistem ganjil genap di ruas tol Jakarta Cikampek 12 Maret esok,
Sedikitnya 4 kantong parkir tambahan disiapkan Pemkot Bekasi melalui Dinas Perhubungan di dekat pintu masuk tol Bekasi Barat dan Timur.
Kantong parkir sengaja disebar untuk mengakomodir kendaraan masyarakat yang tidak bisa masuk tol di hari pertama pelaksanaan sistem ganjil genap.
Empat kantong parkir yang disiapkan di antaranya Mega Bekasi, Summarecon, Apartemen Grandika, dan Stadion Patriot Kota Bekasi.
Masing-masing lokasi mampu menampung lebih dari 3.000 kendaraan.
Memang pemberlakuan ganjil genap di jalan tol.
Tol Barat 1, 2, dan Tol Timur.
Salah satunya adalah untuk berupaya atau mengupayakan bagaimana warga masyarakat yang selama ini mempergunakan kendaraan pribadi berangkat ke Jakarta.
Kita usahakan dari pemerintah mereka beralih dari kendaraan pribadi kepada kendaraan bis, angkutan umum massal yang memang sudah disiapkan oleh pemerintah.
Kendaraan yang boleh masuk dari gerbang tol Bekasi Barat maupun Timur menuju arah Jakarta akan lebih dulu disortir petugas.
Peraturan ganjil genap ini diharapkan mampu mengurai kepadatan.
Lalu lintas tol Jakarta Cikampek.
Dedy Beben, Bekasi.
Dan untuk memantau seperti apa kesiapan satu hari menjelang penerapan sistem ganjil genap.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Arman Helmi di gerbang tol Bekasi Barat, Jawa Barat.
Arman, satu hari jelang penerapan ganjil genap di kawasan Cikampek, seperti apa ini kesiapan setelah tadi?
Ada sejumlah kantong parkir yang disiapkan oleh pemerintah untuk mengantisipasi.
Penggunaan kendaraan yang dilarang masuk karena ada sistem ini?
Ya, selamat siang Yuda.
Karena memang mereka sendiri sudah melakukan sosialisasi kepada seluruh masyarakat yang berada atau bermukim di kawasan Bekasi Barat, Bekasi Timur, Tambun, dan juga Cikarang.
Begitu agar supaya mereka besok hari sudah tidak kaget lagi akan ada penerapan atau pemberlakuan sistem.
Ganjil genap seperti ini.
Memang sudah disiapkan juga kantong-kantong parkir bagi warga Bekasi yang akan ke Jakarta menggunakan mobil.
Nantinya mobil mereka atau kendaraan mereka akan dititipkan atau bisa dititipkan.
Untuk di Bekasi Barat sendiri, kantong parkir sudah disiapkan di Mall Mega City dan juga Summarecon Mall Bekasi seperti itu dengan tarif Rp10.000 flat sepanjang hari parkir seperti itu.
Jadi sekali lagi bagi warga Bekasi Barat, jangan khawatir, Anda yang bermukim di Bekasi Barat bisa menitipkan kendaraan atau mobil Anda di dua mal.
Atau di dua pusat perbelanjaan, yaitu Mega City dan juga di Summarecon Mall Bekasi dengan tarif Rp10.000 flat sepanjang hari.
Sementara bagi warga yang bermukim di wilayah Bekasi Timur dapat menitipkan kendaraan mereka di Grandika City Apartemen dan juga dapat menitipkan kendaraan mereka di BTC Bekasi Timur Bulak Kapal seperti itu.
Dengan pemberlakuan tarif 10.000 flat sepanjang hari.
Nah, kantong-kantong parkir ini diharapkan memang bisa menampung kendaraan dari warga Bekasi dan sekitarnya.
Yang akan meneruskan perjalanan menggunakan bus Trans Jabodetabek Premium seperti itu.
Sementara Kepala BPTJ Bambang Prihartono tadi juga sempat bertemu kami dan sempat memberikan data bahwa sejauh ini mereka sudah mempersiapkan ada 60 bus operasional begitu yang akan beroperasi.
Namun untuk hari pertama pada besok hari khusus untuk 12 Maret besok di wilayah Bekasi Barat baru dipersiapkan 25 bus premium.
Sementara untuk di wilayah Bekasi Timur, untuk besok baru disiapkan 22 bus premium.
Nanti ke depannya setiap hari akan ada 60 bus premium akan dipersiapkan untuk mengangkut para warga yang akan berangkat bekerja beraktivitas ke Jakarta seperti itu.
Baik, Arman Helmi, terima kasih untuk informasi Anda terkait dengan kesiapan penerapan ganjil genap di kawasan Tol Cikampek menuju Jakarta.
Selamat bertugas kembali.